Yang telepon aku, Mas. Oh ya? Ayo pulang, Mas.
Apa? Ya udah, Mbak langsung.
Sana sekarang.
Mau ke mana? Iya, Riri, tahan dulu, Riri. Iya. Sus, ini gimana, Sus? Iya, Mbak, tenang aja ya, Mbak. Tapi dia kesakitan sekali loh, Sus. Iya, Mbak tenang aja. Halo? Oh.
Iya, sebentar. Mar, Mbak mau ngasih tahu Riri masuk rumah sakit.
Masuk rumah sakit, Mbak.
Ada masalah sama kandungannya.
Mendingan kamu ke sini deh, Mar.
Aku udah bilang berkali-kali jangan telepon aku lagi.
Aku gak mau ada kesan buruk terhadap kamu.
Aku mau ketemu sama kamu, Mit.
Menurut aku kita nggak perlu ngomong apa-apa lagi.
Karena emang udah gak ada yang perlu dibahas.
Udah ya, Zal.
Kamu udah makan?
Lagi gak nafsu makan, mah.
Mita ke mana, Ma?
Sedang pergi, tadi sih perginya buru-buru.
Dan sepertinya ada yang penting.
Pergi ke mana ya, Ma?
Mama mana tahu, tapi mungkin sebentar lagi.
Dian mana, Ma?
Ya udah tidur lah.
Jam segini kok nanyain dia sih?
Yaudah kalau gitu Hendra ke atas dulu ya, Ma.
Hendra, Mama mau bicara sebentar.
Belakangan ini Mama lihat Mita sering sedih.
Mama nggak nyalahin kamu.
Tapi kalau Mama lihat Mita sedih terus ya.
Mama sebel, Mama kesel sama kamu.
Kalau seorang suami selingkuh.
Itu pasti akan menyakitkan istrinya.
Dan kalau hal ini dilakukan terus,
Bukan nggak mungkin istrinya juga akan ikut selingkuh.
Maksud Mama Mita selingkuh?
Nggak ada yang nggak mungkin, Ra.
Mama juga berpikir seperti itu.
Tapi kalau sampai hal itu terjadi.
Ya, kamu juga harus sabar menghadapinya.
Oh, jadi Mama setuju kalau Mita selingkuh?
Loh, kok kamu jadi marah?
Mama kan sama sekali nggak bilang kalau Mama setuju.
Ya seharusnya Mama nasihatin Mita dong.
Bukannya malah nganjurin Mita selingkuh.
Endra, ini kan baru prasangka Mama aja.
Ada apa sih ribut-ribut?
Ada apa sih, Ma?
Itu loh Pak Hendra, Mama tuh cuma nanya.
Tapi nggak taunya dia tersinggung.
Mana mungkin si Hendra tersinggung, Mak.
Tolong jangan macem macem lagi, Ma.
Papa udah pusing, Ma.
Pusing, mah, tahu nggak?
Keterlaluan sih Mama.
Masalah lagi, bikin masalah lagi.
Papa kok jadi salahin Mama sih?
Hai Mas, mau ditemenin nggak?
Mar, Mbak mau ngasih tahu Riri masuk rumah sakit.
Iya, ada masalah sama kandungannya.
Jadi mendingan kamu ke sini deh, Mar.
Ah, suster, ruang Melati di mana?
Sana, Mas.
Mar, kamu ketemu Riri?
Keadaannya gimana ya, Mbak?
Operasinya sih berjalan lancar ya, Mar.
Tapi ya itu, bayinya nggak bisa dipertahanin.
Sebenarnya Riri pengen sekali anaknya bisa lahir dengan selamat.
Makanya pas dia tahu anaknya meninggal, dia nangis terus.
Oh ya, kamu masuk.
masuk aja nggak apa apa mbak mau keluar sebentar
Mas pulang, Mas.
Loh, kamu tahu dari mana aku di sini?
Kan kamu sendiri yang telepon aku, Mas.
Udah ya, pokoknya mulai sekarang kamu gak usah mikirin anak kamu lagi.
Yari, Mbak takut ntar malah ganggu kondisi kesehatan kamu.
Mbak jangan kasih tau ke Bapak ya.
Tolong, Mbak, jangan kasih tau ke Bapak kalau keadaan aku kayak gini.
Tadi Damar ke sini, Ri.
Damar ke sini pas kamu tidur.
Dan kayaknya dia kasihan banget lihat kondisi kamu kayak gini.
Jadi Mbak bilang sama Damar.
Iya, Mbak kasih tahu.
Mbak, Mbak ngapain bilang sama Damar sih, Mbak?
Mbak, aku tuh gak mau Damar lihat kondisi aku kayak gini.
Aku gak nyangka tau gak Mbak pakai ngasih segala sama dia.
Aku gak mau Damar kasihan ngeliat keadaan aku.
Pokoknya aku gak mau ketemu sama Damar.
Damar nggak boleh ada di sini.
Damar udah tahu kondisi kamu kayak apa.
Itu semua gara-gara Mbak.
Bukan Mbak yang kasih tahu, Ri.
Damar itu udah tahu.
Cuma selama ini dia bohong sama kamu.
Makanya dia itu gak hubungin kamu.
Ya, Damar udah tahu.
Udahlah, kamu tenang aja.
Dia nggak apa-apa kok.
Ri, dia gak marah sama kamu.
Kamu udah mau tidur?
Aku udah mau tidur nih.
Aku tidur duluan ya.
Kamu cium aku dong.
Masa gitu aja gak bisa sih?
Nah, gitu dong.
Makasih ya, sayang.
Riri udah bangun tuh.
Kamu gak masuk?
Iya, saya masuk dalam ya.
Marah.
Aku nggak tahu kalau kamu udah tahu semuanya.
Aku gak mau kamu lihat aku kayak gini, Mar.
Ini salah aku, Mat.
Ini karena aku yang gak tanggung jawab, Mar.
Seandainya aku ngedengerin omongan papa dan Mbak Mita.
Pasti sekarang nggak mungkin kayak gini, Mar.
Aku benci diri aku.